Salah satu kecelakaan akibat minuman keras pernah menimpa selebgram Laura Anna pada tahun 2019 yang lalu.
Laura mengalami kecelakaan fatal bersama kekasihnya Gaga Muhammad dan menyebabkan Laura mengalami kelumpuhan.
Sedangkan Gaga diajukan ke persidangan karena dianggap lalai mengendarai mobil dalam pengaruh alkohol atau minuman keras.
Gaga pun mendapat ancaman hukuman penjara paling lama 5 tahun.
Minuman keras atau alkohol adalah salah satu penyebab terjadinya beberapa kecelakaan lalu lintas di Indonesia.
Menurut data yang dikutip dari laman cnn.com, data pada tahun 2020 menunjukkan jumlah total kecelakaan 101.198 kejadian dengan 726 kejadian.
Atau 0,71% melibatkan penggunaan miras dan menyebabkan 201 orang tewas, 184 luka berat dan 417 luka ringan.
Saat ini masih banyak orang yang beranggapan bahwa mengkonsumsi alkohol dalam jumlah sedikit masih aman.
Padahal berapapun kadar alkohol dapat membuat kinerja otak tidak berfungsi secara maksimal dan meningkatkan risiko kecelakaan.
Untuk pengaruh alkohol sih itu bisa terjadi secara langsung atau tidak langsung.
Itu nanti tergantung lagi dari seberapa banyak yang dikonsumsi, bahkan usia dan jenis kelamin juga berpengaruh.
Cuma secara umum sih kalau untuk alkohol sendiri itu penggunaannya dapat berefek samping seperti mual.
Muntah, penurunan konsentrasi, kehilangan fokus, bahkan sampai denyut jantung yang tidak teratur, seperti itu.
Dan beberapa efek samping-efek samping merugikan lainnya.
Pengaruh alkohol akibatnya antara visual otak dengan juga otot-otot yang mau kita gerakan itu akan berjalan tidak semestinya.
Sehingga mungkin kita akan menjadi lebih sulit untuk mengontrol gerakan tubuh.
Akibatnya gerakan tubuh mungkin akan menjadi tidak teratur.
Nah, itu kan cukup berbahaya ya kalau kita dalam keadaan melakukan.
Pekerjaan yang mungkin membutuhkan koordinasi yang baik.
Selain itu dengan pengaruh alkohol juga itu dapat menurunkan kelemahan dari penglihatan seperti itu.
Mengemudikan kendaraan dalam pengaruh alkohol adalah tindakan pidana yang tertuang pada pasal 106 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009.
Tentang lalu lintas dan angkutan jalan.
Pengemudi dilarang menggunakan kendaraannya dalam kondisi yang menurunkan konsentrasi.
Jimmy Chandra, Endra Rizaldi, Jakarta.